Apakah Putri Larasati yang ada di situ?
Sama dengan Putri Larasati yang Pangeran idamkan.
Putri Raja Prana.
Aku harus pergi, Dika.
Sampaikan permintaan maafku pada Aji Raja.
Aku pergi tergesa-gesa tanpa pamit.
Ini indah sekali.
Tiang bahagia di sini.
Tiang sungguh senang.
Dayang, bagaimana kalau kita sekarang menari saja?
Ampun, Ibu Ratu, Tuan Putri Larasati dibawa kabur Buto.
Berani lagi kau datang kemari, Oka.
Aku datang untuk mengusirmu pergi dari negeriku ini.
Kali ini aku akan membunuh Moka.
Jangan kau pikir sulap murahanmu itu bisa mengalahkan aku.

tapi kamu akan bebelah diriku ini selama masa ampun
sekiranya aku bisa mengambil diriiquan pakai adiknya
Daulat Ratu Aji.
Kerahkan semua pasukan untuk menyelamatkan Putri Larasati.
lepaskan aku putra
Depanku. Lepaskan aku, Murtaza.
Sebelum itu, kita bersenang-senang.
Lapor Buto.
Ada sejumlah pasukan besar datang ke sini.
Persenjataan kalian.
Kali ini Larasati sudah tidak bisa selamat lagi.
Dan sebentar lagi kau akan menikah dengan Oka.
Aku harus membuat sayembara untuk menyelamatkan putriku Larasati.
Kalau dia laki-laki.
Akan kujadikan dia suami dari putriku Larasati.
Tapi kalau dia perempuan,
Akan kuangkat dia menjadi anakku.
Mereka harus tahu siapa aku.
Sekalian saja kita serang istana mereka, Budi.
Menurut kabar, Raja Prana masih memiliki satu putri lagi.
Bukankah Buto masih membutuhkan satu putri raja lagi?
Untuk menyempurnakan kesaktian.
Ya, kita tunggu saja.
Sampai aku puas memandangi wanita cantik itu.
Dan aku akan menculik putri yang satu ini.
Nama yang sangat indah.
Tadi Beli bilang kalau Larasati mempunyai seorang kakak perempuan.
Apakah dia secantik Larasati?
Tapi tidak semulia Larasati.
Pasti Beli Pangeran sangat merindukan Larasati.
Seorang pujaan hati.
Baginda, bagaimana dengan sayembara itu?
Sudah puluhan kesatria gugur dalam sayembara.
Dan hari ini ada seorang kesatria datang bernama Aryasena.
Aku bergantung harapan sepenuhnya.
Semoga dia yang bisa membebaskan Larasati.
Kau tak akan bisa melepaskan tali ini.
Karena tali ini berasal dari dasar laut.
Kalau sudah mengikat, takkan bisa lepas.
Kecuali dengan
Ada seorang pangeran tangguh yang datang ke sini.
Kami tidak bisa menahannya.
Aku di sini.
Satria Bali Dwipa.
Aku ke sini akan memenggal kepalamu, Buta.
Banyak omong kamu. Mana lagi? Hah? Beli.
Putri Raja Prana.
Aku harus pergi, Dika.
Sampaikan permintaan maafku pada Aji Raja.
Aku pergi tergesa-gesa tanpa pamit.
Besok aku akan menculik Putri Raja Prana.
Jadi kalian harus menjaga tawananku.
Ingat, nyawa kalian taruhannya.
Ada yang datang.
Sepertinya mereka ingin mencari kita.
Terima kasih, terima kasih, Oka.
Kamu datang untuk menyelamatkan dia.
Oka, kurungan ini sungguh kokoh.
Talinya saja hanya bisa diputuskan hanya dengan gadanya milik Utoh.
Sekarang Buto sedang menuju ke istana untuk menculik kakak Tiang, Gek Anang.
Tolong, tolong selamatkan mereka.
Oka, percaya sama tiang.
Dia akan baik-baik saja.
Tolong selamatkan mereka.
Baik, aku akan segera kembali.
Berani kau menghalangi jalanku.
Tiang sudah membunuh kedua temanmu.
Dan tiang tidak akan segan.
Segan untuk membunuhmu kalau kau tidak melepaskan dia.
Kurang ajar.
Buto telah membunuh semua orang yang tiang sayangi.
Sekarang Tiang tidak punya siapa-siapa lagi.
Tiang turut berduka cita untukmu, Putri.
Tapi Putri masih memiliki Larasati.
Dia yang memanggil tiang untuk datang menyelamatkan Putri.
Tanpa memperdulikan keselamatannya.
Maafkan Tiang yang selama ini selalu bersikap tidak baik terhadapmu.
Apa pun yang sudah kakak lakukan terhadap tiang.
Dan itu tidak akan pernah merubah rasa sayang.
Terhadap kakak.
Meskipun kita berbeda ibu.
Tiang akan selalu sayang dan cinta sama kakak.
Ampun, Mahapatih.
Ada tamu yang datang membawa pasukan.
Ia mengaku bernama I Bagus Dikawara.
Suruh dia masuk.
Baik, Mahapatih.
Ampunkan hamba, Pangeran Oka.
Paduka Raja yang mulia memerintahkan saya datang sini.
Sekiranya Pangeran Oka membutuhkan bantuan saya.

Ini adalah Dika.
Sepupu tiang yang paling baik hati.
Ah, Pangeran Oka berlebihan saja.
Itu Gerhana. Cantik bukan?
Temani dia ngobrol.